Nama Imamatul Maisaroh mendadak ramai diperbincangkan.
Ya, mantan TKI asal Kabupaten Malang ini akan berpidato di depan ribuan warga Amerika.
Dalam konvensi Partai Demokrat untuk kandidat Presiden Hillary Clinton.
Ima akan berbicara tentang program penanggulangan perbudakan dan perdagangan manusia.
Inilah cuplikan video Imamatul Maisaroh saat berpidato di hadapan puluhan senator.
Di Gedung Putih Amerika Serikat beberapa waktu lalu.
Ima juga akan berpidato tentang program penanggulangan perbudakan dan perdagangan manusia.
Dalam Konvensi Internasional Partai Demokrat Amerika untuk calon Presiden Hillary Clinton.
Perempuan asal Malang ini akan berbagi pengalamannya sebagai korban perbudakan manusia.
Sekarang Imam menjabat sebagai koordinator perbudakan dan perdagangan manusia.
When we got here, they took our passport and then my trafficker took me to her house.
House. Even though she promised me $150 a month, I wasn't receiving my salary. She
Getting violent with me. She started.
Like grabbing me and toss me to the wall, and every
Day it's getting worse and worse. We are a diverse.
Dulunya Ima adalah TKI yang merantau ke Amerika sebagai pembantu rumah tangga.
Dia lahir di Desa Kanigoro, Kecamatan Pagelaran.
Kabupaten Malang.
Orang tua Ima masih tinggal di sana.
Menurut mereka, Ima pergi ke Amerika tahun 1997 lalu.
Dia kemudian bekerja sebagai pembantu seorang pengusaha catering asal Indonesia.
Tetapi bukannya mendapatkan uang, Ima justru kerap menerima siksaan fisik dan tidak dibayar gajinya.
Setelah kabur, Ima bergabung dengan sebuah LSM dan akhirnya sekarang menjadi staf khusus Presiden Barack Obama.
Bidang Perlindungan Buruh Migran dan Perbudakan Manusia. Ya ingin, cuman anu ya lama ke sini tidak bisa, ada waktunya. Kini sudah 19 tahun.
Ima berada di Amerika.
Selain menjadi anggota Dewan Penasihat Gedung Putih sejak 20 Maret 2015 lalu,
Imamatul Maisaroh juga menjadi koordinator korban perbudakan dan perdagangan manusia di Amerika Serikat.
Jika Hillary Clinton menjadi presiden Amerika, Ima disebut-sebut berpeluang menjadi salah satu penasehat khusus presiden.
Di bidang hak asasi manusia. Abdul Malik, Malang.